Kok belum punya pacar?
Gak mau pacaran.
Maunya langsung nikah aja.
Sama siapa aja.
Mau gak jadi istri saya?
Nggak bisa sewa.
Sewa lapak di pasar.
Orang-orang untuk bisa berjualan.
Supaya bisa cari makan.
Teman-teman kamu di sepanjang jalan ini.
Assalamualaikum.
Susah nggak cari alamatnya, Om?
Cuma dengerin suara hati aja.
Air putih aja.
Tunggu ya, Om.
Makan sama aja.
Sama seperti yang kamu mau makan.
Gak kuat apa?
Gak kuat lihat senyum kamu.
Silahkan diminum, Om.
Kok minumnya cuma satu?
Kalau saya napasnya yang Senin Kemis.
Silahkan diminum, Om.
Lagian saya nggak akan kegoda.
Om.
Kamu lagi ulang tahun ya?
Kok ngajak makan-makan?
Cuma mau makan aja.
Saya jadi deg-degan.
Makan dulu biar nggak deg-degan.
silahkan diminum lagi om
Gak ada orang di rumah.
Mamah lagi main ke rumah kakak.
Udah nggak ada.
Kakak ada tiga, semuanya udah pada nikah.
Udah gak tinggal di sini lagi.
Kamu anak nomor berapa?
Bungsu dari 4 bersaudara.
Belum nikah seperti kakak kakak kamu kan?
Kamu kan cantik.
Perasaan saya, kamu juga soleha.
Kok belum punya pacar?
Gak mau pacaran.
Sama siapa aja yang ngajak saya nikah.
Kamu mau gak jadi istri saya?
Aku pengen kamu gabung lagi.
Apa?
Ke kelompok kita.
Kembali ke profesi kami.

di lanjut semangat ambil mlop
bukan tempat ke tempat keempat ya
tidak ada ket olan orang
saata tau engep saya
Kita bisa jadi tim yang hebat.
Tapi Ubed gak mau jadi partner kamu lagi.
Maunya sama aku.
Suruh si Imas bikin dua gelas teh.
Pakai es, tapi jangan pakai gula.
Disuruh bapak bikin teh 3.
Yang dua pakai es, nggak pakai gula, diantar ke teras.
Yang satu pakai es, terus dipakein gula, ditaruh di sini aja.
Kalau ikut perasaan Akang,
akang sebenarnya kayak gila
Itu menuntut Akang hanya menggunakan pikiran.
Semua harus diuntungkan.
Kita membantu mereka untuk mendapatkan tempat usaha.
Kita berhak menerima imbalan jasa.
Kebanyakan orang, bahkan semua orang lah.
Menilai kita ini penjahat.
Menganggap kita ini penghisap darah.